Pos pemantauan Gunung Marapi di Kota Bukit Tinggi mencatat aktivitas salah satu gunung berapi aktif di Sumatera Barat tersebut masih terjadi.
Hingga Minggu siang, Marapi sudah mengalami letusan sebanyak 30 kali.
Erupsi menyebabkan semburan abu dengan tinggi kolam abu berkisar antara 150 hingga 300 meter dari puncak gunung.
Jadi untuk tekanan masih cukup tinggi, kemudian erupsi juga masih relatif kerap ya.
Dalam 6 jam terakhir saja sudah terjadi 14 kali, jadi rata-rata 1,5 kali erupsi dalam satu jam.
Sampai dengan siang hari ini ya, belum ada laporan dari warga maupun dari stakeholder kita yang melaporkan adanya hujan abu di desa tertentu ya.
Erupsi Gunung Marapi pertama kali terjadi pada Sabtu pagi sekitar pukul 6.11 waktu Indonesia Barat.
Disusul erupsi-erupsi berikutnya.
Saat erupsi terjadi, sejumlah pendaki sedang berada di puncak dan hingga kini masih dievakuasi.
Masyarakat sekitar dan pengunjung atau wisatawan diminta tidak melakukan pendakian pada radius 3 km dari kawah atau puncak.
Guna menghindari terjadinya hal yang tidak diinginkan.
Jonedi Kambang.
Bukit Tinggi, Sumatera Barat.